Pinangki Sirna Malasari divonis 10 tahun penjara oleh Majelis Hakim Tindak Pidana Korupsi Jakarta.
Tuntutan ini lebih berat dari tuntutan jaksa, yakni 2,5 tahun penjara.
Majelis Hakim menilai bahwa Pinangki terbukti melanggar pasal pada Undang-Undang Pemberantasan dan Pencegahan Tindak Pidana Pencucian Uang.
Dan Undang-Undang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi atas kasus pengurusan fatwa MA.
Agar terpidana kasus hak tagih Bank Bali Joko Chandra tidak perlu menjalani hukumannya.
Selain pidana penjara, Pinangki juga dijatuhi hukuman denda dan harta antara lain mobil mewah, laptop miliknya dirampas negara.